Pelaku usaha mikro kecil dan menengah UMKM tanah air kini dapat bersaing mendapat pembeli dari kalangan pemerintahan, kementerian hingga BUMN.
Hal ini menyusul adanya kemudahan dan efisiensi akses bagi UMKM untuk mendaftarkan usahanya pada e-katalog atau sistem informasi elektronik Lembaga Kebijakan Pengadaan Barang Jasa Pemerintah.
Sementara belanja Pemda sebesar Rp144 triliun.
Namun yang belum terrealisasi sebesar Rp161 triliun.
Karena itu saat ini dibutuhkan kerjasama berbagai pihak, khususnya bersama UMKM dalam penyediaan barang belanja produk dalam negeri.
Kementerian Perindustrian juga punya banyak balai-balai yang semuanya juga akan kami arahkan menjadi verifikator-verifikator.
Jadi yang sampai sebelum terbitnya Permenperin hanya dua verifikator.
Dari banyaknya produk yang harus diverifikasi, sekarang kami buka.